Seorang peternak lebah sekaligus musisi asal Inggris menggabungkan dua hal yang ia sukai menjadi sebuah terobosan baru dalam dunia seni.
Pria dengan julukan Bionisam ini menciptakan musik elektronik dari lebah peliharaannya.
Bioni menggunakan suara dengungan lebah yang berada di dalam sarang.
Dilansir dari 60 Second Docs, Bioni merakit sendiri peralatan musik yang ia gunakan.
Salah satunya mesin bernama Hive Synthesizer yang dibuat dari alat elektronik daur ulang dan menggunakan madu sebagai resistor listrik organik.
Pria asal London ini mengaku alam dan musik punk menjadi inspirasinya dalam berkarya.
Inilah alasan Bioni menggunakan tanaman hingga suara lebah untuk menciptakan musik.
Namun alasan utama Bioni menciptakan musik dari lebah karena ia ingin meningkatkan kesadaran akan fenomena colony collapse disorder atau hancurnya jutaan koloni lebah.
Bioni berharap masyarakat dapat lebih menghargai konservasi dan turut menjaga kelestarian ekosistem.
Mengutip laman Vice, Bioni kerap tampil di sejumlah festival musik dan kisahnya telah didokumentasikan ke sebuah film berjudul The